Kamu gak apa-apa? Aku gak apa-apa.
Kamu gak apa-apa?
Kok kamu bisa selamat dari mereka?
Iya, tadi pas premannya kabur.
Terus dia ngebakar rumah.
Tadi aku juga mau nolongin kamu.
Gak sempet, maaf banget ya.
Makanya aku minta tolong di luar.
Aku senang banget kita selamat.
Enggak, kamu gak bisa minta maaf.
Aku yang minta maaf.
Aku khawatir banget sama kamu.
Syukurlah kita gak kenapa-napa.
Ada orang di dalam.
Itu suara Andi.
Kok dia bisa ada di sini?
Aduh, jangan sampai dia ngeliat aku hamil kayak gini.
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau aku panggil Andi.
Dan dia ngeliat aku hamil kayak gini.
Tapi kalau enggak.
Aku gak punya pilihan lain.
Aku harus selamatkan anak ini.
kok ada yang ngebok pak

Ya ampun, Tanti mana sih?
Teleponnya nggak diangkat-angkat.
Andi juga sama aja.
Haris juga nggak bisa dihubungin.
Ada apa ya?
Astagfirullahaladzim, kasihan juga mereka itu ya.
Maksudnya nolong orang lain, tapi mereka bisa celaka.
Aku harus nolongin Riri.
Enggak, Pak.
Nekat orang itu.
Bisa kenapa-napa dia di dalam.
Kenapa Andi bisa berada di sini?
Gak mungkin aku nyelamatin Luna.
Mana yang harus aku selamatkan?
Gak mungkin aku memilih salah satunya.
Kenapa figura ini tiba-tiba jatuh?
Pertanda buruk apa ini?
Lama mereka gak keluar.
Itu apinya gede banget.
Kita nggak ada waktu lagi, Pak.
Kita harus menolong mereka.
Mereka masuk semua nih, Pak.
Kita tunggu di sini aja.
Nanti mereka kebakar semua, Pak.
Apa yang harus aku lakukan?
Gak mungkin aku milih salah satunya.
Pak, Pak.
Ayo pelan-pelan. Ayo cepat.
sebelah kiri pak
Sebelah kiri, Pak. Sebelah kiri.
Riri bangun, Ri.
Jadi bangun.
Jangan tinggalin aku.
Ri, bangun, Ri.
Untung saja aku bisa menghabisi Karin.
Kalau enggak, dia pasti akan menggagalkan rencanaku.
Sekarang aku tinggal melanjutkan kesenangan ini.
Riri pasti sedang merenggang nyawanya.
Terus Haris sedang sedih.
Bang Uri.
Dibangunin.
Jadi aku mohon sama kamu, Ri, jangan tinggalin aku, Ri.
Ri, bangun.
Kenapa Riri masih hidup sih?
Apa dia memiliki delapan nyawa?
Makasih ya kamu udah nyelamatin aku dan anak kita.
Andi selamat, Andi selamat, kamu tenang.
Bisa.
Di, bangun.
Kenapa Andi bisa di sini?
Kamu ngehubungin dia juga?
Aku gak hubungin dia sama sekali.
Aku juga gak tahu kenapa tiba-tiba dia di sini.
Haris, bawa dia ke rumah sakit sekarang.
Ri, tapi kamu juga harus ke rumah sakit. Kamu harus diperiksa.
Gak bisa, kalau dia sadar gimana? Dia akan lihat aku hamil.
Ri, tapi bahaya buat anak kita.
Riz, nanti aku ke dokter ya, kamu jangan khawatir.
Sekarang kamu bawa dia ke rumah sakit.
Udah, gak apa-apa, biar sendiri.
Semoga Andi gak kenapa-napa ya Allah.
Masih ada korban di dalam. Tanti!
Iya, tadi pas premannya kabur terus dia ngebakar rumah.
Tadi aku juga mau nolongin kamu.
Gak sempet, maaf banget ya.
Makanya aku minta tolong di luar.
Aku seneng banget kita selamat.
Enggak, kamu gak bisa minta maaf. Aku yang minta maaf.
Aku khawatir banget sama kamu.
Syukurlah kita gak kenapa-napa.
Semua ini belum berakhir, Ri.
Hari ini aku gagal.
Tapi aku gak akan berhenti.
Aku belum akan tenang sebelum kamu dan bayimu berhasil aku singkirkan.